Mabuk perjalanan merupakan kondisi ketika otak tidak dapat memahami sinyal gerakan yang dikirim oleh mata, telinga, dan tubuh saat sedang di perjalanan.
Beberapa tanda dan gejala akibat mabuk perjalanan di antaranya nyeri perut, pusing, mudah lelah, kulit pucat, sakit kepala, keringat dingin, sulit konsentrasi, hingga mual dan muntah.
Muntah akibat mabuk perjalanan ini bisa membuat perjalanan menjadi tidak menyenangkan, terlebih jika tengah menjalankan ibadah puasa.
Lantas, apakah muntah saat berpuasa bisa membatalkan puasa?
Ketua Jurusan Komunikasi dan Penyiaran Islam UIN Sunan Gunung Jati Bandung, Aang Ridwan, mengatakan kategori muntah terbagi dua. Terasa oleh anak itu pada saat muntah keluar itu misalnya ada yang kental muntah karena pusing, nah itu tidak.
Pertama, muntah yang disengaja, seperti memasukkan benda asing atau mengorek lidah supaya muntah.
Maka puasanya dianggap batal dan wajib mengganti di kemudian hari setelah bulan Ramadan. Dan yang kelima, kalau menurut ulama yang lain itu.
Kedua, muntah yang tidak disengaja karena mabuk perjalanan, maag, dan sakit lainnya, maka tidak membatalkan puasa.
Namun, muntah yang tidak disengaja pun ada potensi batal puasanya.
Contoh, tidak sengaja di perjalanan muntah, tetapi ada muntahan yang seharusnya disemburkan keluar.
Tetapi ketelen lagi.
Maka kata mayoritas para ulama, meski tidak disengaja, muntah itu potensial untuk membatalkan puasa.
Tapi kata Imam Hanafi, beliau bilang bahwa ketika ada muntahan ya yang keluar gitu, tidak sengaja masuk lagi, keluar lagi gitu.
Nah, itu tidak membatalkan puasa.
Berikutnya, meski tidak disengaja saat muntah, tapi ada keraguan yang sangat dalam.
Puasa saya ini gimana? Itu bisa membatalkan.
Ada potensi puasa kita batal.
Ditinjau dari sisi medis, Kepala Instalasi Rawat Jalan Rumah Sakit Immanuel Bandung, Bima Setianegara menjabarkan.
Ada beberapa faktor yang diduga meningkatkan risiko seseorang mengalami muntah karena mabuk perjalanan. Tapi kondisi mabuk perjalanan itu sebenarnya tengah jalan ya mungkin repot ya. Maka
Di antaranya perilaku bermain ponsel atau membaca buku di dalam kendaraan, kurang beristirahat, perubahan hormonal akibat kondisi tertentu,
Hingga riwayat mabuk perjalanan pada keluarga.
Kenapa kita bisa merasakan efek atau mabuk kalau nggak sinkron?
Apa yang kita lihat sama apa yang kita rasakan, ada gerakan misalnya sama yang kita lihat.
Atau posisi badan kita, misalnya miring.
Nah, kalau kita sudah tahu ada tidak sinkron itu, tujuan kita untuk mencegah mabuk perjalanan itu kita harus sinkronkan.
Makanya nggak pernah dong kejadian kalau misalnya ada supir mabuk perjalanan.
Kenapa? Karena dia matanya fokus ke jalan, badannya ngikutin perjalanannya.
Terus posisi badannya juga tegak.
Bima menambahkan, mabuk perjalanan dapat dicegah dengan melakukan beberapa cara.